Tim kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua memenuhi undangan panggilan dari Dirtipidum Subdit 1 Bareskrim Polri.
Pihak kuasa hukum menyebut pada leher jenazah Brigadir Yosua ditemukan bekas jeratan.
Kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua tiba di gedung Bareskrim Polri pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Salah satu kuasa hukum Kamarudin Simanjuntak menyatakan tim kuasa hukum diminta datang untuk mengikuti gelar perkara awal dan menerima hasil autopsi dari pihak kepolisian.
Meski akan menerima hasil autopsi, Kamarudin Simanjuntak menyatakan pihak keluarga menolak hasil autopsi yang dilakukan pihak kepolisian karena dinilai tidak kredibel.
Pihak keluarga dan tim kuasa hukum yakin Brigadir Yosua dibunuh secara berencana.
Membongkar kuburan bahwa ternyata.
Almarhum Brigadir Joshua ini sebelum ditembak kami mendapatkan lagi ada luka semacam lilitan di leher, artinya ada dugaan bahwa almarhum Brigadir ini dijerat dari belakang.
Jadi di dalam lehernya itu ada semacam goresan yang keliling dari ke kanan ke kiri seperti ditarik pakai tali dari belakang dan meninggalkan luka dan memar.